Rabu hari ini kapal selam kedua pesanan pemerintah Indonesia akan segera meluncur dari galangan kapal DSME Korea Selatan.
Kapal selam yang dinamakan KRI Arda Deli 404 ini akan melaut selama sekitar 2 minggu hingga tiba di tanah air.
Upacara penamaan dan pelepasan KRI Arda Dedali dihadiri oleh Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu.
Kepala Staf TNI Angkatan Laut, Laksamana TNI Ade Supandi, serta sejumlah petinggi di Kementerian Pertahanan dan TNI Angkatan Laut.
KRI Arda Dedali adalah kapal selam buatan Korea Selatan dengan tipe DSMI 201.
Sementara itu, Indonesia membeli tiga buah kapal selam dari Korea Selatan.
Kapal ketiga atau yang terakhir saat ini sedang dibuat di galangan PT PAL Surabaya dengan bagian dari transfer teknologi.
Dan untuk mengetahui informasi terkini sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di Okpo, Korea Selatan.
Bagaimana jalannya acara serah terima dari kapal selam KRI Arda Dedali 404 pagi ini?
Ya baik, terima kasih Aldi.
Dan di sini memang sudah cukup siang.
Dan saat ini sedang berlangsung upacara penamaan secara resmi KRI Arda Dedali tadi sudah dilakukan oleh Ibu Nora Dianita Tresuri.
Yaitu istri dari Menteri Pertahanan.
Jadi memang tradisi penamaan itu memang harus dilakukan oleh seorang wanita.
Dan kali ini yang mendapat kehormatan adalah ibu dari Menteri Pertahanan.
Dan saat ini sedang berlangsung pengukuhan dari komandan kapal selam kedua dari Korea Selatan ini.
Yang nantinya akan mengomandani dan mengawaki kapal selam ini.
Dan kemudian juga ikut mengirimkan kapal selam ini dari Indonesia ke Korea, yaitu Letkol Widya.
Tadi saya sendiri sudah berbincang dengan Letkol Widya.
Dan menurutnya mereka sendiri sudah siap untuk melakukan.
Perjalanan jauh dari Korea Selatan menggunakan kapal selam ke Indonesia.
Selama dan yang dibutuhkan nanti kira-kira sekitar 2 minggu atau sekitar 17 hari tepatnya.
Kapal selam kedua ini adalah kapal selam yang dibeli oleh Indonesia dari Korea Selatan.
Dan total 3 kapal selam yang dibeli.
Dan KRI Nagapasa sudah berada di Indonesia sejak setahun yang lalu.
Dan saat ini KRI yang ada di Dali merupakan kapal kedua dalam saat ini.
Sedangkan kapal yang ketiga nantinya akan dibuat di PT PAL dan.
Kemungkinan besar akan diluncurkan pada tahun depan.
Iwan, terima kasih atas laporan Anda dari Okpo, Korea Selatan.
Semoga dengan adanya kapal selam baru dari Korea Selatan ini bisa mempererat hubungan kita.
Dan juga memperkuat pertahanan yang dimiliki oleh NKRI.
Terima kasih Iwan atas laporan Anda.